Siapa tuh anak kecil?
Kayak anaknya Murti.
Aku capek tahu.
Dimarahin Mama Yulia mulu.
Sementara aku nggak dapet apa-apa.
Masalah kayak gini gak usah dibahas di kantor.
Kan bisa kita bahas di rumah.
Justru mama yang malu.
Office girl sampai segitunya?
Kamu ini kenapa sih?
Keblinger apa coba?
Daripada kamu ngurusin perempuan kampung dan anak yang gak jelas itu.
Mendingan kamu nikah aja deh.
Aduh, udah deh, ntar aja, Ma.
Belum siap buat nikah, Ma.
Nanti kalau aku udah nemuin orang yang tepat buat aku.
Udah, ntar Mami yang cariin.
Ma, tunggu, Ma.
Yes, ini baru yang pertama.
Selanjutnya, Ranti bisa jadi mesin ATM ku yang baru.

Ada apa-apa bilang aja ya.
Aku juga seneng banget nih.
Soalnya sekarang Poppy juga udah mulai nyenyak tidurnya di rumah.
Tumben sih ke sini gak bilang-bilang dulu.
Mama lagi sebel sama kakak kamu.
Semakin hari semakin seenaknya sendiri.
Eh, Mah, kenalin, ini temennya Ranti.
Cantik dan santun juga perempuan ini.
Kelihatannya dari keluarga baik-baik.
Gimana kalau aku jodohin saja sama Gavin ya?
Oh, jadi ini ibunya Ranti.
Aku harus baik-baikin dia nih.
Tante ke sini hanya main aja kok.
Kangen sama anak.
Iya, Tante, aku juga tahu.
Kasih ibu itu kan sepanjang masa.
Anaknya aja yang suka kurang ajar.
Oh ya, Tante tinggal dulu ya.
Ranti, mana suguhan?
Iya, Tante, makasih.
Kamu jangan bilang-bilang ya sama Mama soal Poppy.
Gara-gara Kak Gavin juga habis nolongin anak di jalanan.
Jadi kamu diem-diem ya.
Oke, sip. Pokoknya kamu tenang aja.
Bagus, ngapain sih beli sepatu?
Ini kan tugasnya Bibi.
Gak apa-apa, Om Polisi.
Bagus sudah biasa kok.
Emangnya waktu Bagus di rumah,
Bagus, suka bersihin sepatu juga.
Iya, Om Polisi.
Waktu di rumah bersih-bersihin sepatu ibu.
Sepatu ibu kan cuma satu.
Jadi Bagus jaga supaya sepatu Bagus selalu bersih.
Yaudah, kita simpen ini semua.
Sekarang Bagus masuk ke dalam terus cuci tangannya.
Tuh lihat pada hitam.
Yuk, kita ke dalam.
Semuanya udah beres cuci.
Tinggal rice cooker aja yang belum.
Eh, masih ada isinya.
Bisa buat ngajarin.
Perut.
Dijadiin sama bubur aja kali.
dijadikan sama bubur aja kali
dijadikan sama bubur aja kali
Gak salah tuh, Bang.
Pakai bikin surat nikah segala.
Mendingan sekarang tuh abang fokus sama teman aku si Ranti.
Iya, yang dulu itu.
Bang, tau gak?
Aku tadi habis dari rumahnya.
Ternyata rumah orang tuanya gede banget.
Kalau sampai abang sama si Ranti itu jadian.
Hidup kita masih terjamin, Bang.
Maunya sama Murti.
Capek taunya.
Lihat aja, Bang.
Aku akan bikin abang jatuh cinta sama Ranti.
Dan lupain Murti.
Rahim. Kamu tuh ya.

Anaknya Murti. Iya. Ya udah nih aku ambilin. Nih, aku ambilin. Mau ke mana sih? Itu ada.
Anak kecil siapa sih? Ya, anak asuh.
Siapa lagi? Kok kayak anaknya Murti?
Otak abang tuh murti terus.
Bosen tau gak?

Ngapain sih? Bang, udah dong.
Gak usah diganggu.
Nanti yang ada anak asuh aku tuh stres lihat abang.
Yaudah ya masuk.